Jadi kamu mau menikah dengan
Manusia darat, Kenanga.
Iya, Ayah. Aku sangat mencintai Mas Warip.
Kalau kamu menikah dengan manusia daratan,
Maka kamu tidak bisa hidup kembali di air.
Jika ingin hidup di air,

kayaknya si warid voy nanti punya istri baru nih
Iya, dan wajahnya cantik sekali.
Kalian bisa aja.
Tenanglah, itu bukan calon istri aku.
Orang dia itu saudaranya Naima.
Biarpun saudara, lama-lama bisa cinta, tahu nggak? Wih, calon istrinya datang tuh bawain bekal. Mas Arif, nih, aku bawakan bekal makanan, makan.
Kamu taruh di perahu aja.
Kok mukanya pucat, Mas?
Kurang enak badan.
Ya udah, istirahat dulu aja.
Lagi pula bekal makan kita masih banyak, Mas.
Nanti biar aku aja yang cari ikan ya.
Eh, beneran tuh bisa cari ikan.
ayah siap ikan
Nih, hasil tangkapan aku.
Wah, ini banyak banget. Gemuk-gemuk lagi.
Wah, ikannya besar-besar, Warid. Biar saya borong semua.
Nih semua. Udah ya, ikannya saya bawa.
Makasih, Pak. Makasih, Pak.
Wah, Bibi dapat banyak duit.
Iya, Bibi, boleh kan nanti belikan aku baju baru?
Boleh, nanti kapan-kapan kita belanja ya.
Iya, makasih ya, Bi.
Kita sudah dibelikan baju baru.
Kamu sudah baik sama anak-anak aku.
Apa sih, Man?
Ada sesuatu yang pengen aku bicarain, Rit, sama kamu.
Wah, bagus sih, Kak.
Apa sih, Man?
Iya, nggak sabar nih.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, Mas.
Maaf Mas, aku tadi lupa.
Belum beres-beres rumah sama belum nyiapin makanan.
Jadi Mas sama anak-anak nunggu di luar dulu aja ya.
Gerak.
Makan. Ayo. Ah, banyak banget.
Kenapa kamu menangis, Naima? Kenapa? Naima! Naima! Naima! Udah, Mas. Gak usah mikir Naima terus.
Naima kan udah meninggal.
Aku nggak tahu kenapa.
Aku nggak bisa ngelupain dia dari pikiran aku.
Wah, ternyata mereka benar.
Pacaran sama Warid.
tidak ada hubungan
Kayaknya aku dapat ikan nih.
Tuhan, aku dapat ikan dua. Iya. Wah, ikannya gede banget. Kamu pinter.
Banget.